Dan selanjutnya sudah koresponden Miftah Faridl di Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore, Miftah, ada informasi terkini apa yang bisa Anda sampaikan?
Ya, Punca, setelah tadi pagi ada kunjungan dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Kemudian ada juga dari LPSK yang mengecek langsung bagaimana kondisi.
Tujuh orang anak yang diselamatkan atau diamankan oleh pihak kepolisian dari tiga lokasi yang berbeda.
Mereka memang dalam kondisi yang aman di sini dan masih menjalani proses trauma healing.
Terutama memulihkan kondisi mental mereka terkait insiden yang melibatkan orang tua mereka.
Dan bahkan ada satu orang yang diajak oleh orang tuanya dalam melakukan pengeboman di markas kepolisian Polrestabes Surabaya.
Bersama saya Ketua LPAI Indonesia yaitu Pak Seto Mulyadi.
Yang akan memberikan gambaran bagaimana sebenarnya kondisi psikologis ya Pak dari 7 orang anak ini.
Setelah beberapa hari dirawat di sini.
Kak Seto, apa yang Kak Seto tadi lihat dari 7 orang anak ini?
Apakah sudah ada kemajuan?
atau masih ada kemajuan
Atau masih ada trauma yang mereka rasakan?
Ya, kemajuan tentu ada.
Dan dalam hal ini kami memberikan apresiasi terhadap para petugas.
Jadi ada psikolog dari Polda, kemudian juga psikolog dari Himpunan Psikologi Indonesia.
Dan mungkin juga penyidik dan sebagainya.
Yang sangat menciptakan suasana yang cukup kondusif.
Sehingga kelihatan anak-anak sudah mulai banyak perubahan.
Tidak terlalu tegang, trauma dan sebagainya.
Walaupun tidak bisa dikatakan semuanya demikian.
Masih ada satu dua anak yang mungkin masih agak sulit untuk berkomunikasi.
Masih lihat kiri kanan dan sebagainya.
Tetapi paling tidak bahwa kelihatan ada langkah maju.
Di dalam penanganan psikologis anak-anak tersebut.
Ya, Kak Seto, 7 orang anak ini itu dididik oleh orang tua yang terpapar oleh paham radikal.
Dan mereka sangat keras pahamnya.
Nah, Kak Seto melihat bagaimana mereka?
Apakah residu dari radikalisme itu masih ada di mereka?
Sejauh ini bagaimana? Apa yang harus kita lakukan juga?
Iya, dalam kunjungan yang begitu singkat.
Memang tidak mudah untuk bisa mengambil kesimpulan itu semua.
Bahwa mereka terpapar tadi tekanan-tekanan psikologis.
Kemudian misalnya ada satu pertanyaan bahwa.
Yuk nanti kita bermain, lalu apa boleh bermain?
Jadi seolah-olah hak anak itu ya.
Bahwa hak untuk bermain itu bukan hak dasar anak.
Jadi ya itu tadi mungkin tadi ada pemaksaan-pemaksaan.
Ada tekanan ini.
Intimidasi dan sebagainya yang membuat mereka juga.
Tadi ya, tidak mudah untuk segera cepat kembali pulih.
Seperti sediakala atau seperti anak-anak yang lain.
Dan itu sangat kami pahami untuk itu.
Kak Seto, ini kan pengalaman pertama bagi Indonesia.
Ketika satu keluarga melakukan aksi bom bunuh diri.
Dengan mengajak serta anak-anak mereka yang masih di bawah umur.
Nah, Kak Seto melihat fenomena ini bagaimana?
Apakah ini sudah termasuk kegawat daruratan?
Terutama bagi perlindungan anak.
Karena mereka patuh sekali.
Dengan orang tua ketika kemudian orang tua mengajak untuk melakukan pengeboman.
Mereka juga diturut sertakan.
Nah, ada yang salahkah dengan masyarakat kita, Kak Seto?
Iya, ya memang apa ya.
Kita tahu anak-anak ini kan sangat mudah disugesti.
Atau istilahnya suggestibility ya.
Jadi sugesti positif akan membuat anak juga berkembang positif.
Menjadi anak yang berkepribadian mulia.
Yang sangat positif, kreatif.
Sugesti yang penuh dengan ancaman, kekerasan.
Mengenai kekejaman dan sebagainya.
Juga akan menggiring mereka untuk menjadi pelaku-pelaku teror.
Dan ini tentu sangat berbahaya.
Dan kita juga perlu waspada.
Mungkin bukan ini saja.
Tapi sudah menyebar ke berbagai tempat.
Jadi dalam hal ini memang sebaiknya kita.
Memberdayakan potensi masyarakat itu sendiri.
Lembaga RT RW, namanya rukun tetangga, rukun warga.
Ya mohon rukun, mohon saling peduli.
Kalau ada sebuah keluarga yang diam, tidak pernah keluar.
Anak-anaknya juga tidak boleh sekolah.
Kita juga harus warga kiri kanan cukup curiga.
Dan kalau memang ada pendekatan ditolak.
Ya kalau perlu segera lapor polisi.
Begitu. Terakhir Kak Seto.
Mereka ini kan model doktrinasinya kan bukan hanya dengan ucapan.
Bukan hanya dengan dalil-dalil.
Tapi juga dengan audio visual, apalagi ada medsos.
Kemudian membuat mereka mudah sekali terdoktrinasi.
Apa yang harus dilakukan untuk memulihkan kembali kesadaran mereka?
Kembali ke dunia anak-anak mereka ketika.
Setiap hari oleh orang tua mereka dijejali oleh gambar-gambar.
Video-video kebengisan, kekejaman.
Kemudian eksekusi mati yang selayaknya bukan konsumsi anak-anak.
Iya, tentu harus dipindahkan ke lingkungan yang sangat kondusif.
Yang sangat ramah anak.
Lingkungan di mana ada keceriaan.
Ada suatu keasikan bermain bersama.
Ada suatu warna-warni, ada suatu ketawa gembira dan sebagainya.
Jadi mohon ini setelah tempat ini.
Jadi anak tidak segera.
Dengan mudah dikembalikan kepada pihak keluarga dan sebagainya.
Yang bisa-bisa saja akan melanjutkan apa yang sudah diajarkan oleh orang tuanya.
Jadi kembali ke lingkungan yang didesain oleh pemerintah.
Yang didukung juga oleh semua pemangku kepentingan perlindungan anak.
Sehingga suasana keceriaan dan hidup normal sebagai anak ini bisa kembali pulih lagi.
Terima kasih Kak Seto dan teman-teman dari LPAI atas bantuannya datang ke Surabaya.
Terima kasih, Kak Seto.
Iya, selamat sore.
Ya, Punce, yang menjadi masalah memang bukan hanya bagaimana kemudian mengobati atau trauma healing bagi anak-anak pelaku.
Atau yang terlibat dalam jaringan ini.
Tapi juga bagaimana pemerintah juga memulihkan kondisi psikologis anak-anak dari korban.
Karena mereka pun juga bisa dalam kondisi tertentu akan menyimpan dendam ini.
Dan kemudian di kemudian hari ini akan menjadi proses yang cukup lama kita mengobati.
Bagaimana kemudian membuat masyarakat kita berdamai dengan situasi yang membuat mereka trauma pada hari ini.
Oke, terima kasih Miftah.
Dari Rumah Sakit Bhayangkara kita beralih ke Mapolda Jawa Timur.
Ada Eka Rima di sana.
Rima, ada informasi terbaru apa dari Polda Jatim?
Kota Surabaya cukup beruntung pada kali ini.
Meski pada hari Minggu lalu kemudian Senin lalu terjadi bom bunuh diri yang melibatkan anak-anak di sana.
Dilibatkan dalam aksi bom bunuh diri.
namun ternyata perhatian para para para pemerintah
namun ternyata perhatian para para pemerintah
Para pemerhati anak ini cukup concern sekali terhadap kota Surabaya.
Tidak hanya Lembaga Pelindungan Anak, Komisi Pelindungan Anak Indonesia.
Tapi juga bersama saya saat ini sudah ada Komnas Perlindungan Anak.
Merupakan bagian penting dari institusi yang juga harus turut mendampingi dan juga memantau.
Bagaimana anak-anak yang diduga anak dari pelaku pembunuh diri ini nanti bisa mendapatkan hak-hak mereka sebagai anak.
Meski mereka terlibat dalam aksi yang kita sebut sebagai aksi yang cukup luar biasa sekali.
Aksi bom bunuh diri ini adalah hal yang cukup luar biasa bagi anak-anak.
Bersama saya sudah ada Bang Haris Mardika Sirait.
Mas, Bang, ini situasi yang cukup mengejutkan sekali bagi warga kota Surabaya.
Anak-anak dilibatkan dalam aksi bom bunuh diri ini sebenarnya sebagai modus.
Atau mungkin sebenarnya ada hal lain yang mengakibatkan ini bisa terjadi terhadap anak-anak di Indonesia?
Nah, ini saya kira perlu saya ingatkan dari pengalaman-pengalaman beberapa kasus-kasus.
Bom Bali ini adalah sebuah fenomena yang perlu diwaspadai karena melibatkan pengantin-pengantinnya adalah anak-anaknya sendiri.
Itu artinya apa? Bahwa ini adalah modus baru bagaimana keluarga-keluarga yang punya ideologi berbeda.
Menanamkan nilai-nilai paham-paham radikalisme yang mengakibatkan ada suatu langkah-langkah yang dilakukan untuk merugikan orang lain, bahkan dirinya sendiri.
Jadi ini sekali lagi perlu diwaspadai.
Ada modus baru dan itu hanya ada di Indonesia karena kasus-kasus kejahatan terorisme yang di tempat-tempat yang lain itu adalah itu pengantinnya adalah dipersiapkan dari orang luar, bukan dalam keluarga itu.
Nah, ini yang sedang terjadi menjadi fenomena yang sangat menakutkan.
Itu artinya apa? Anak-anak ini terpapar terhadap paham-paham radikalisme, paham-paham terorisme, dan paham-paham intoleransi yang dilakukan oleh orang tua.
Di dalam konteks hak anak, dalam konteks perlindungan anak ini adalah pelanggaran terhadap anak.
Karena memaksakan kehendak kepada anak-anak.
Dipaparkan dengan paham-paham itu.
Nah, tindak pidananya itu lebih pada orang di sekitarnya yang menanamkan paham-paham itu.
Kalau misalnya itu keluarga kepada anaknya sendiri, seperti peristiwa yang terjadi di Surabaya ini, ada 3 keluarga yang justru melibatkan anak-anaknya, itu berarti anak itu adalah terpapar terhadap paham-paham radikalisme, kekerasan, dan sebagainya.
Dan itu merupakan tindak pidana.
Oleh karena itu Komnas Perlindungan Anak dalam perspektif anaknya sendiri, anak yang dilibatkan di dalam kegiatan aksi bom.

Kan harus menjadi sebagai korban.
Karena dia bukan dalam konten, bukan dalam kesadarannya sendiri untuk melakukan tindak pidana itu.
Gitu. Itu artinya ada pengaruh orang lain.
Oleh karena itu perlu diwaspadai mulai hari ini untuk selama-lamanya.
Apa yang akan dilakukan oleh Komnas Perlindungan Anak sendiri?
Karena dalam situasi ini anak ini juga menjadi saksi kunci bagi pihak kepolisian untuk mengungkap aksi-aksi terorisme yang lainnya.
Nah, saya kira pendekatan yang dilakukan sekalipun dia adalah saksi mahkota terhadap peristiwa itu.
Maka pendekatan.
Perlindungan anaknya harus dikedepankan.
Artinya dia anak karena kita kategorikan sebagai korban juga bisa dimintai keterangan untuk sebagai saksi, misalnya seperti itu.
Oleh karena itu pendekatan yang harus dilakukan adalah pendekatan deradikalisasi supaya traumatik anak yang akibat dari kejadian itu.
Lalu kemudian dampak dari penanaman paham-paham radikalisme itu perlu diradikalisasi dengan pendekatan-pendekatan.
pendekatan pendekatan apa namanya psikologi
Itu yang kita sebut namanya terapi psikologis dengan mengedepankan bagaimana anak itu adalah sebagai korban.
Jadi hari ini anak yang saat ini sedang dirawat di rumah sakit itu perlu ada program pendampingan apa yang disebut dengan deradikalisasi.
Supaya dia hidup seperti anak-anak yang lain dan normal seperti anak lain dengan hak anak ya bermain.
Kemudian dia menikmati waktu luang, waktu budayanya dan sebagainya, tidak dipaksakan dalam kehendak-kehendak dari paham-paham orang dewasa di sekitarnya.
sekarang sebelumnya hari ini anak anak ada teman teman sebenarnya ini pendekatan psikologi

Terlibat dalam hal itu.

walaikan contoh utama ekonomi kerja umumnya itu diperlukan pelatihan tersebut
Kalau kita mau meletakkan bahwa anak yang sekarang, nah contoh yang tiga keluarga ini yang melibatkan anak-anak.
Maka anak-anak ini sebenarnya harus ditempatkan sebagai korban, oleh karena itu dia.
Karena dia ditanamkan atau didorong oleh orang-orang di sekitarnya.
Maka pendekatan yang harus diselesaikan lewat pendekatan undang-undang perlindungan anak.
Bukan undang-undang terorisme.
Karena undang-undang terorisme itu adalah sebuah kejahatan yang sangat luar biasa.
Di mana anak-anak yang berhadapan dengan hukum, sekalipun anak terlibat di dalam kegiatan aksi bom kemarin.
Misalnya dilibatkan oleh orang tua, maka dia tidak lebih dari hukuman 10 tahun.
Misalnya seperti itu konsep hukum internasional bahkan dimiliki atau diadopsi oleh pemerintah Indonesia.
Oleh karena itu pendekatannya adalah harus pendekatan korban, maka deradikalisasi itu sangat penting.
Maka pendekatan nanti kalau misalnya ada perpu.
Kalau harus dilahirkan Perpu anti terorisme itu tidak mengatur tentang bagaimana anak.
Dapat punishment karena dia ikut serta dengan aksi terorisme misalnya.
Dia harus ditangani dengan menggunakan undang-undang perlindungan anak.
Saya kira itu yang penting, sekalipun nanti kalau DPR dalam waktu dekat akan mengesahkan menjadi undang-undang terorisme.
Definisi itu harus dikeluarkan dari situ.
Tetapi dia kalau anak melakukan itu atau dilibatkan dalam itu.
Dikenakan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Terima kasih, Bang Aris.
Semoga pendampingan yang diberikan oleh Komnas Perlindungan Anak dan juga lembaga anak yang lainnya ini.
Benar-benar memberikan perlindungan kepada anak-anak ini.
Sehingga tidak mendapatkan.
Hak-hak yang tidak semestinya mereka dapatkan harusnya.
Tapi justru tidak mereka dapatkan.
Itulah harapannya Komnas Perlindungan Anak, harapan kepada masyarakat juga.
Himbauannya waspada terhadap gerakan-gerakan seperti ini.
Yang justru melibatkan anak-anak.
Sekali lagi, demi kepentingan terbaik anak harus kita selamatkan.
Terima kasih, Bang Aris.
Dan punca dalam situasi ini memang anak yang dilibatkan dalam kasus bom bunuh diri ini.
Menjadi salah satu modus yang harus diwaspadai oleh pemerintah.
Tidak hanya di Surabaya atau di Jawa Timur.
Tapi di seluruh wilayah Indonesia mestinya.
Dalam situasi ini memang pemerintah sedang melakukan bagaimana.
Untuk mendapatkan informasi-informasi yang berkaitan dengan aksi terorisme.
Yang nantinya tidak kembali terjadi dan melibatkan anak sebagai pelaku bom bunuh diri di sini.
Maka diharapkan bahwa pihak-pihak keamanan ini benar-benar menggunakan bagian-bagian.
Atau menggunakan kekuatan-kekuatan pemerintahan.
Atau juga kekuatan keamanan kita.
Seperti BIN, kemudian intelijen mereka.
Untuk benar-benar bekerja.
Kemudian melakukan hal-hal yang cukup intensif sekali.
Hingga pada keluarga-keluarga seperti itu.
Sehingga hal yang demikian tidak kembali terjadi.
Tidak hanya dalam sisi dakwah yang diberikan oleh tokoh-tokoh agama.
Tetapi juga melibatkan tokoh RT, RW.
Sehingga mereka mendapatkan informasi terkait bagaimana antisipasi terhadap keluarga-keluarga.
Yang mereka memang memberikan doktrinasi.
Atau juga memberikan pengaruh-pengaruh radikalisme kepada anak yang berada dalam lingkup keluarga.
Karena mereka dalam situasi ini tidak ikut dalam pendidikan umum.
Tapi justru pendidikan di dalam rumah itu yang perlu diantisipasi, Punca.
Baik, terima kasih Eka Rima.
Langsung dari Mapolda Jawa Timur.
Dan sebelumnya ada Miftah Farid dari Rumah Sakit Bhayangkara, Surabaya.